Nah, di era serba sosial media, Mailbird berhasil mendapatkan pengguna dari seluruh dunia untuk membantu komunikasi dan pekerjaan mereka.
Untuk membahasnya lebih dalam, sudah ada di studio salah satu 30 Under 30 Forbes List Asia, Abraham Ranardo Sumarsono.
Saya panggilnya Abraham mungkin ya, atau apa panggilannya, Mas?
Oh, Abe, oke ya udah Abe, biar akrab.
Salah satu pendiri dari Mailbird itu sendiri ya.
Jadi Melbird ini ceritanya seperti apa sih, Abe, kalau bisa diceritakan awalnya?
Mailbird ini seperti email client, seperti Outlook, Thunderbird, cuman kita tampilannya lebih bersih.
Dan banyak fitur seperti undo send, inline reply, dan juga integrasi dengan apps-apps produktif.
Jadi keunggulan yang pertama yang dijual oleh Mailbird adalah pertama lebih simple, tetapi lebih modern begitu dibandingkan dengan Outlook, katakanlah seperti itu ya.
Oke, sebelum ke teknis, saya lebih tertarik dengan cerita bagaimana Mailbird ini didirikan dan kenapa ada dua orang Indonesia ada di situ.
Itu seperti apa?
Ya, awalnya salah satu co-founder kita mencari rekan untuk kolaborasi ya.
Karena dia melihat potensi email client sangat besar, terutama untuk di Windows.
Karena pengguna Windows masih banyak sekali di dunia compare to Mac ya.
Dan kebetulan ya kita ada mutual friend dan kita ketemu dan cocok setelah ngobrol.
Itu tahun berapa awalnya?
dua ribu dua belas jadi kurang lebih sekitar empat tahun yang lalu lah ya
Jadi kalian apa namanya ngobrol-ngobrol sampai akhirnya membuat satu aplikasi namanya Mailbird.
Sekarang sudah berapa banyak pengguna Mailbird di dunia?
Aktif usernya per bulannya sudah mencapai 100 ribu.
Ribu user lebih.
Itu dari Indonesia saja atau bagaimana?
Dari berbagai dunia. Dari.
Pokoknya dari banyak negara begitu.
Bagaimana Anda pertama kali melakukan ekspansi ini? Apakah berpusat di Indonesia atau di negara lain?
Sebetulnya aplikasi ini berada?
Kita masing-masing bekerja dari negara kita masing-masing.
Contohnya saya kerjanya dari Bandung.
Ada Andrea kerjanya dari Amerika.
Dan ada Olsen juga kerja dari Denmark dan banyak.
Dan itu bisa seperti itu ya, berhasil ya?
Nah, sekarang bagaimana caranya pengguna itu bisa mendapatkan Mailbird?
Mereka bisa download langsung di website kita.
Atau kita juga ada di Amazon, di Windows Store juga ada.
Ada juga trialnya selama 30 hari.
Jadi pengguna bisa mengetahui gimana rasanya jadi premium user.
Itu berapa biaya untuk membeli Mailbird ini?
Untuk Mailbird sendiri kita ada subscription base.
Jadi kita pengguna bisa bayar $12 saja per tahun.
Atau dia bisa membeli Mailbird lifetime.
Oke, saya mau lihat bagaimana cara kerja dari Mailbird ini.
Dimulai dari awal aja ya.
Ini adalah proses kita register email kita ya.
Ini adalah welcome window-nya.
Memang sekilas sih kalau dilihat dari tampilannya lebih menarik daripada yang sudah ada ya.
Email klien yang sudah ada.
Theme colornya juga bisa dipilih.
Lalu ada integrasi dengan apps-apps yang sudah ada.
Ini juga menarik nih.
Jarang email clients yang bisa integrasi ke beberapa aplikasi di luar ya.
Jadi kita juga bisa kerja sambil WhatsApp.
Terus apa lagi yang ada di situ?
Oh, tadi saya sempat lihat.
Jadi ini bisa kita buka email client dan juga sekaligus video conference dengan yang lain bisa juga seperti itu.
Salah satu fitur yang kita unggulin juga ada yang namanya inline reply.
Itu maksudnya seperti apa?
Misalkan Mas dapat banyak pertanyaan di dalam satu email.
Dan biasanya kan kalau mau dibalas berarti kan biasanya jawabnya satu.
Dengan fitur ini?
Kita bisa langsung jawab di bawah.
Oh, jadi ini caranya mengenal sintaks ini ya?
Tanda tanya, terus kalau kita enter itu langsung jadi jawaban si pertanyaan tersebut.
Ini sebenarnya sepele sih, tetapi ini penting banget.
Karena.
Banget. Nyaman malah ya membuat email.
Iya, ini penting nih.
Ada juga salah satu fitur lainnya adalah undo send.
Jadi sudah dikirim di cancel gitu?
Kita udah nulis jawaban, tapi jawaban belum lengkap.
Oh, jangan dikirim dulu, kita bisa undo.
Oh, tapi itu hanya bisa prosesnya saat emailnya belum betul-betul terkirim ke server di penerima kan?
Jadi ada settingnya di Mailbird ini.
Kita bisa atur seberapa lama kita mau si undo send periodnya itu jalan.
Jadi bisa 30 seconds, bisa beberapa lama.
Apalagi fitur lain yang kira-kira.
bisa menjadi nilai utama dari Melbourne ini?
Dan kita menemukan hal yang, wah ini harus di-share nih di email.
Kita bisa langsung menekan shortcutnya itu dan voila.
sekarang kita ngomongin tentang teknis nih
Kenapa Melbird atau Anda semua berlima ini memilih untuk

Sementara begitu banyak app yang berkembang dan juga berhasil.
Itu basisnya lebih ke social media dan hal-hal semacam itu.
Kenapa email klien yang Anda kembangkan?
Semua orang memakai email client.
Even pelajar, pekerja, bahkan orang tua pun juga pasti pakai email kan.
Dan kita melihat potensinya besar besar sekali.
Ada rencana untuk mengembangkan ke ini nggak?
Ke Apple misalnya atau ke Mac.
Untuk ke depannya kita ada rencana.
Tapi untuk sekarang kita masih fokus ke Windows dulu.
Kita perfectkan dulu aplikasi ini, baru kita akan ekspansi ke Lebih.
Kenapa belum Anda merasa belum perfect yang sekarang ini atau seperti apa?
Kenapa tidak langsung saja paralel untuk mengerjakan itu semuanya?
Untuk sekarang kita masih menggunakan konsep lean startup.
Jadi tidak banyak orang yang di perusahaan kita.
Kita resource-nya juga terbatas.
Dengan resource yang ada kita coba fokus dulu ke Windows.
Jadi lebih kepada masalah human resources kalau begitu ya?
Baiklah kalau begitu, semoga sukses dan nanti bisa saya lihat di mana-mana nih aplikasinya Mailbird ya.
Terima kasih Abraham Ranardo Sumarsono alias AB sudah berbagi di CNN Indonesia Tech News.